bang adit bang adit
Kak Adit sama Kak Budi.
Kita tadi habis dikejar sama
Horornya kayak dikejar ibu datang lagi.
Nggak apa-apa. Dit.
Aduh, gue makin gak ngerti deh.
Kalian kenapa?
Berasa kayak di sinetron tau.
Bisa ketemu lo di sini.
Tadi abis dari toko buku.
Nyari buku tapi.
Buku yang dicari nggak ada.
Nah, ini kan pas banget ada si Afifah.
Dia kan temennya Rahma.
Ini kesempatan lu.
Buat cari tahu kesukaannya si Rahma.
Nyangkanya gue suka sama dia.
Menderita di awal itu nggak apa-apa.
Yang penting terakhirnya lu tercapai, men.
Udah atur aja.
Mumpung ada lo di sini.
Kok tiba-tiba kalian berdua ngajakin Afifah makan?
Kalian modus ya berdua?
Gue sama Budi.
Beneran mau ngajak lu makan kali.
Yaudah ikut aja.
Pasti Dinda marah banget ya.
Kadar kejutekan si Dinda.
Dan gue yakin.
Sekarang dia pasti lagi kesel banget.
Dimas habis-habisan kena semprot.
Pasti dia tuh gak bakalan percaya lagi sama kita.
Semuanya tuh gara-gara gue bohongin dia pasti.
Udah, Beb, lo jangan nangis.
Ntar gue juga ikutan nangis.
Kamu gak usah nangis ya.
Kalau semuanya itu pasti bakal baik-baik aja.
Mau makannya, mah?
Ini kan makanan kesukaan Mama.
Iya, udah gampang.
Kamu tuh kan paling gak suka.
Biar kamu suka makan buah.
Akhirnya itu buah mama jus.
Mama kasih ke kamu.
Itu buat penambah tenaga kamu.
Biar seperti Superman.
Kamu jadi suka makan buah.
Aduh, Daniel, Daniel.
Kamu tuh waktu kecil lucu banget.
Kamu inget gak yang Mama ceritain tadi?
Daniel nggak akan lupa.
Aku suapin ya, Ma.
Udah gak usah.
Ambil sendiri aja.
Aku ke kamar ya, Ma.
Aku mau ngerjain tugas dulu.
Aku akan lakuin apa pun buat Mama.
Untuk kesembuhan Mama.
Dan untuk kebahagiaan Mama.
Ini jamnya kamu pulang sekolah.
Mama tuh dari tadi nungguin kamu.
Tapi sampai kapan?
Daniel. Apa selamanya aku harus hidup sebagai Daniel?